Teror bom yang melanda tanah air beberapa waktu lalu menimbulkan keresahan di kalangan masyarakat.
Namun dua anggota DPRD Banyuwangi ini malah menjadikan bom sebagai bahan lelucon.
Yang mengakibatkan mereka harus diamankan petugas keamanan bandara.
Dua anggota Dewan Perwakilan Rakyat Daerah DPRD Banyuwangi, Jawa Timur.
Naufal Badri dari Partai Gerindra dan Basuki Rahmat dari Partai Hanura.
Terpaksa berurusan dengan pihak keamanan bandara lantaran bercanda soal bom di area bandara Rabu sore.
Kedua anggota dewan tersebut yang memiliki jadwal penerbangan ke Jakarta.
Melontarkan candaan bahwa di dalam tasnya ada bahan peledak saat petugas bandara memeriksa keduanya.
kan wajar tanya apa ada bahan peledaknya
kore kan bahan peledak iya kan
Minyak wangi bukan peledak, ya kan?
Tanya itu, terus saya tinggal.
Kini kedua anggota dewan tersebut kemudian dibawa ke Mapolres Banyuwangi untuk dilakukan pemeriksaan.
Akibat peristiwa tersebut, pesawat Garuda Indonesia jurusan Banyuwangi Jakarta.
Dengan nomor penerbangan GA265 mengalami delay selama 30 menit.
Karena pilot menginginkan kondisi pesawat harus benar-benar aman sebelum pesawat diterbangkan.
Sementara itu, Satreskrim Polres Karawang menangkap seorang pelaku.
Yang mengancam akan membom sebuah pabrik di kawasan industri Karawang International Industrial City, Karawang, Jawa Barat.
Dari pengakuan pelaku, aksinya ini dilakukan hanya iseng untuk mengelabui dan menakut-nakuti rekan kerjanya.
Selain mengamankan pelaku, polisi juga mengamankan sejumlah barang bukti.
Di antaranya sepeda motor milik pelaku, kabel dan baterai dalam kaleng yang sudah dirakit oleh pelaku mirip bom.